Ini memang yang harus saya lakukan buat mereka gitu. Kayak.
Kayak ada sebuah keyakinan bahwa ini adalah bidang yang memang harus saya geluti.
Dan saya harus melayani di bidang ini gitu.
Akhirnya saya sadar bahwa bagaimana Tuhan menempatkan saya sebagai pelayan.
Dia untuk bantu teman-teman disabilitas.
Hari-hari tak lagi sama bagi Badrudin.
Pria berusia 48 tahun yang kini tinggal di Ciawi, Jawa Barat.
Tak lagi dapat bergerak bebas dan beraktivitas seperti biasa.
Juni 2021 menjadi hari yang tak akan terlupakan baginya dan keluarga.
Ia tersetrum sengatan listrik saat sedang menjalankan aktivitas kesehariannya.
Sebagai seorang pekerja bangunan.
Akibat kecelakaan tersebut, ia terpaksa menelan kenyataan pahit.
Kehilangan satu kaki dan kedua tangannya.
Kesetrum itu, terus dibawa ke rumah sakit.
Ya menurut dokter ya saya harus diamputasi.
Dikenakan sudah tidak memungkinkan kan gitu.
Ya saya terima gitu waktu itu.
Dokter mengatakan dengan demikian itu.
Ya saya terima aja gitu. Memang saya.
Udah nggak mungkin lah gitu seperti yang sudah-sudah gitu.
Meski akhirnya menerima keadaan, tak dapat dipungkiri.
Aktivitas Badrudin menjadi sangat terbatas setelah kehilangan kaki dan tangannya.
Ia pun tak lepas dari bantuan istri tercinta, Hilda.
Dalam menjalankan aktivitas sehari-hari.
Mulai dari makan,
Sang istri kini tak ubahnya menjadi kedua tangan.
Juga tumpuan bagi kakinya yang tak lagi sempurna.
Kesabaran Badrudin dan istri akhirnya berbuah manis.
Melalui saudaranya, ia dipertemukan dengan sosok Coki Tobing.
Yang kemudian menawarkan bantuan kaki palsu.
Tanpa dipungut biaya sepeser pun.
Saudara kan ada tinggal di Bekasi Tambun.
Dia ngelihat saya waktu itu jahitan belum dicabut, Mbak.
Nanti Bang, kalau memang udah ini.
Saya ada temen.
Dulunya satu SMA.
Awalnya sih dia nanya dulu gitu.
Kenapa dan kenapanya gitu.
Saya bilang apa adanya.
Namun dia bilang.
Saya lihat Bapak layak dibantu.
Tangan nggak ada, kaki nggak ada.
Saya juga terpanggil.
Ya, saya bantu Bapak.
Tanpa berpikir panjang,
Badrudin pun dengan tangan terbuka.
Menerima tawaran kaki palsu tersebut.
Kaki palsu ini menumbuhkan semangat hidup baru.
Yang sempat hilang.
Yang jelas dari bantuan kaki palsu Om Coki ini.
Yang pertama itu saya bilang tadi itu.
Apa ya, menumbuhkan semangat itu lebih tinggi.
Itu udah pasti.
Lebih ini spuir lagi, saya gitu.
Jadi lebih pede lah gitu, Mbak.
Dengan dulu kan kayak ngesot kan.
Jauh lah gitu setelah dapat ini.
Senang banget sih.
Sosok Coki Tobing barangkali sudah tak asing.
Bagi teman-teman penyandang disabilitas.
Sejak memulai gerakan donasi kaki palsu.
Pada 2014 silam.
Sudah ada hampir 1.000 kaki palsu.
Maupun alat bantu ortosis lainnya.
Yang ia bagikan ke para disabilitas.
Nama saya Coki Sela Christian Tobing.
Biasanya dipanggil Coki Tobing.
usia saya empat puluh satu tahun
41 tahun.
untuk menjaga kemampuan kaki palsu
Aktivitasnya adalah
Pembuat kaki palsu.
Alat-alat bantu ortopedi gitu.
Jadi aktivitas saya lebih banyak.
Bekerja untuk pembuatan kaki palsu tersebut.
Sebelum menjadi seperti saat ini,
Coki muda hidup dengan penuh perjuangan.
Terpaksa drop out dari kampusnya pada tahun 2020.
Coki banting setir menjadi seorang kurir.
Hingga akhirnya ia mendapatkan beasiswa.
Di tahun 2009.
Awalnya tuh 2009. 2009.
Saya dapat beasiswa untuk.
Jadi pas masuk sekolah.
Belajar bagaimana cara bikin kaki palsu.
Terus akhirnya waktu itu memang ditawarkan.
Ada beberapa option kayak.
Apakah mau jadi pegawai negeri?
Atau bekerja dengan pemerintah.
Karena beasiswa jadi punya kewajiban untuk.
Tapi akhirnya saya memilih untuk.
Kesempatan beasiswa ini menjadi lembaran hidup baru bagi Coki.
Ini pula yang melatar belakangi Coki.
Mendonasikan kaki palsu buatannya.
Agar para penerima manfaat.
Juga dapat membuka lembaran hidup baru sepertinya.
Yang melatar belakangi adalah karena
Bisnis saya maju itu akibat dari saya mendapatkan kesempatan ya.
Terus saya dikasih kesempatan untuk membuka lembaran baru.
Terhadap background situasi saya gitu.
Itu juga yang sebetulnya teman-teman butuhin.
Dan teman-teman difabel yang saya maksud.
Dan ketika saya sekolah kayak.
Saya ketemu pasien-pasien amputasi.
Rata-rata dari mereka itu memang.
Tidak mampu secara finansial untuk.
Bikin atau membeli kaki palsu.
Harga kaki palsu memang relatif tak murah.
Untuk sebuah kaki palsu, rata-rata dibanderol dengan harga mulai dari
Juta hingga 50 juta rupiah.
Sesuai dengan komponen bahan dan detail yang dibutuhkan.
Menyesuaikan dengan kondisi kaki pasien.
Di 2014 saya memberanikan diri.
Sebetulnya pun nggak ada modal, nggak ada.
Baru lulus sekolah nggak punya apa-apa. Ya.
Kita mulai dari nol.
Kita mulai dengan apa adanya waktu itu.
Cuma karena apa ya? Karena sebuah pengalaman selama sekolah.
Bahwa begitu banyak teman-teman disabilitas yang memang butuh support, butuh bantuan.
Apa yang dilakukan Coki nyatanya benar memberikan lembaran baru bagi banyak orang.
Setidaknya bagi Badrudin dan istri yang kini menemukan semangat hidup baru lewat langkah demi.
Langkah dari kaki buatan Coki. Sekarang semangat banget, terutama dia tuh waktu itu bilangnya kalau
Udah punya kaki palsu, saya pengen ke musola, pengen Jumatan. Itu yang dia pengen, kepengen ke.
Majelis gitu. Bapak kadang belajar lari di sini juga. Kalau saya yang ininya takut jatuh gitu kan.
Lari, udah enak mah enak kesakit.
Semangatnya luar biasa. Saya juga jadi semangat ya lihat suami kayak begini.
Saya ditawarkan kaki palsu lalu menerima kaki palsu, sangat berpengaruh bagi saya. Saya dihargai.
Lagi sama orang, dipandang lagi sama orang, nggak dikucilkan lagi sama orang. Saya bisa bersaing.
Dengan orang mencari rizki dan alhamdulillah.
Puji Tuhan sampai sekarang ini saya masih hidup. Dan memang masa-masa itu masa-masa yang
Sangat sulit 3 tahun itu membuat saya frustasi, bahkan sampai mau bunuh diri. Itu aja, Mbak. Saya.
Coki Tobing saat ini adalah CEO dari Dare Prosthetic and Orthotic.
Sebuah perusahaan pembuat prostetis dan ortosis atau alat bantu bagi disabilitas.
Usahanya sejak awal memang ia niatkan untuk mencari profit.
Demi memperbaiki perekonomian keluarga.
Namun jauh sebelum itu, Coki juga telah memantapkan hati.
Berbagi pada sesama lewat usaha yang ia jalani.
Prostesis itu alatnya ya.
Jadi prostetik itu adalah pengganti alat pengganti organ tubuh yang hilang atau teramputasi.
Dalam hal ini, dalam bidang ini, tangan dan kaki gitu.
Jadi prostetik ortotik yang di bidang saya itu adalah pengganti tangan atau kaki yang teramputasi gitu.
Nah, sedangkan ortosis itu alat untuk menopang.
Organ tubuh yang terdapat kelainan.
Contohnya misalnya stroke.
Gitu ya. Kaki, tangannya jadinya agak-agak tidak ter-align dengan baik, tidak.
Tidak bisa lurus lagi.
Nah, kita buatkan alat supaya bisa lurus kayak gitu.
Jadi prostetik itu buat yang kaki palsu kayak gini.
Ortosis itu kayak ini.
Jadi kakinya ada, tapi memang butuh ditopang gitu.
Usaha yang ia rintis sejak 2014 saat ini tengah berusaha bangkit dari porak-poranda efek pandemi COVID-19.
Bersama dengan dua pegawainya yang tersisa.
Coki terus bertahan demi cita-citanya, yakni membantu lebih banyak lagi disabilitas di sekitar. 2000.
Rata-rata butuh waktu sekitar 48 jam untuk pembuatan satu kaki palsu, tergantung tingkat.
Kesulitan. Berkesempatan datang langsung ke workshop milik Coki, saya pun diperlihatkan.
Proses di balik pembuatan kaki palsu maupun alat ortosis lainnya. Ini kan membuat kaki palsu nggak hanya
Untuk donasi saja, tapi juga untuk pasien umum gitu ya. Ada perbedaan nggak sih pembuatan kaki palsu yang
Abang lakukan untuk pasien umum dan juga pasien penerima manfaat donasi? Oke, perbedaan yang paling
Paling mendasar adalah paling komponen ya. Ada yang karena kan kita pakai komponen dari Kamboja.
Ada yang dari Cina, ada yang dari Jerman. Nah, perbedaannya cuma di komponen, selebihnya sama.
Bahkan bagaimana cara kita melayani pun harus sama. Artinya kita harus betul-betul

Produk yang bukan hanya sekedar dikasih terus ya udah kita lepas tangan, enggak. Sampai.
Kapan pun mereka akan terus tersambung dengan kita karena kaki palsu ini sampai akhir ya akan.
Mereka pakai. Cara Coki memperlakukan pasien juga berkesan di mata Maskan, karyawan Coki yang sudah
Hampir 2 tahun bekerja di workshop miliknya. Sedikit banyak Maskan mengaku menjadikan Coki teladan dalam kesehariannya.
Saya di sini cukup banyak belajar ya dari Pak Coki. Dari awalnya nggak tahu, nggak bisa, dia terus-terusan.
Mempelajari itu yang dia bisa, dia pelajari ke saya gitu. Jadi cukup banyak yang bisa saya ambil dari dia gitu ilmunya.
Setidaknya ada tiga kriteria yang menjadi pertimbangan Coki dalam pemberian donasi.
Di antaranya penerima donasi tidak mampu secara finansial, merupakan tulang punggung keluarga.
Ataupun masuk kelompok usia anak yang masih memiliki masa depan yang panjang. Kaki palsu itu adalah
Sebagian kecil dari.
Apa yang mereka butuhkan, ya, untuk bisa keluar dari siklus kemiskinan. Ya.
Kaki palsu sebagian kecil lainnya apa? Yaitu penerimaan masyarakat.
Terus peluang kerja, ya, terus juga kepercayaan dari lingkungan sekitar.
Kalau mau kasih, saya mau kasih semua gitu.
Kayak saya mau bukan hanya kaki palsu, tapi juga saya mau kasih peluang kerja buat teman-teman disabilitas.
Tujuan jangka panjang Coki yang ingin memberi peluang kerja bagi penyandang disabilitas.
Perlahan mulai ia wujudkan melalui Khairul Ikhwan, salah satu penerima donasi kaki palsu buatannya.
Ikhwan yang sehari-hari bekerja sebagai penjaga parkir di sebuah gereja di Kota Bekasi.
Pada 2019 lalu mendapatkan tawaran dari Coki untuk menjadi barista.
Sekaligus mengelola operasional di kedai kopi milik Coki.
Saya kenal Pak Coki itu di gereja awalnya.
Jadi di saat saya makir, Pak Coki ini orang yang sangat rajin dalam beribadah.
Dan beliau juga kebetulan main musik.
Di gereja itu.
di gereja itu
Di saat saya parkir, beliau melihat saya sering merhatikan saya.
Sebelum disibukan dengan aktivitas saat ini, baik sebagai penjaga parkir maupun barista di kedai kopi,
Ihwan telah melalui masa-masa sulit pasca kecelakaan lalu lintas di tahun 2007.
Yang merenggut satu kakinya.
Juga asa dan cita-citanya.
Saya ditawarkan kaki palsu lalu menerima kaki palsu.
Sangat berpengaruh bagi saya.
Saya dihargai lagi sama orang, dipandang lagi sama orang.
Nggak dikucilkan lagi sama orang.
Saya bisa bersaing dengan orang mencari rizki.
Dan alhamdulillah puji Tuhan sampai sekarang ini saya masih hidup.
Dan memang masa-masa itu masa-masa yang sangat sulit, 3 tahun itu membuat saya frustasi.
Bahkan sampai mau bunuh diri.
Itu aja Mbak, saya nggak sanggup.
Iwan memang cukup spesial dalam perjalanan donasi kaki palsu Coki Tobing.
Ia termasuk penerima donasi pertama di tahun 2010 saat Coki masih berstatus sebagai mahasiswa.
Kini sudah lebih dari 10 tahun ia menggunakan kaki palsu tersebut.
Coki pun berinisiatif untuk menggantinya dengan kaki palsu baru.
Yang dibuat lebih canggih dan nyaman dari versi sebelumnya.
Dengan bantuan kaki palsu baru ini, Ikhwan berharap.
Jalannya untuk menjemput rezeki akan makin terbuka lebar.
Jarang ada orang yang mau dengan sukarela.
Penuh hati melayani orang-orang kayak kita gitu loh.
Karena kan sebagian besar orang-orang lihat kita sebelah mata ya.
Karena kita mungkin nggak punya kemampuan.
Tapi dengan adanya Om Coki, kita bisa sama-sama orang lain. Gitu.
Kita bisa memaksimalkan anak kita biarpun dengan kondisi yang seperti ini.
kami berharap kita bisa memaksimalkan anak kita
Yang saya.
Yang berkurang.
Selain penyandang disabilitas dengan keterbatasan finansial,
Dan disabilitas tulang punggung keluarga.
Kelompok penyandang disabilitas usia anak.
Juga menjadi prioritas Coki dalam menyalurkan donasinya.
Ini pula yang melatar belakangi Coki.
Sejak 2016 hingga saat ini,
Aktif dalam pembuatan alat bantu ortopedi.
Bagi komunitas rumah cerebral palsy Beta Cici.
Rumah Cerebral Palsy atau RCP sendiri.
Merupakan komunitas orang tua dengan anak yang divonis mengidap cerebral palsy.
Cerebral palsy atau lumpuh otak adalah penyakit yang menyebabkan gangguan.
Pada gerakan dan koordinasi tubuh.
Untuk itu, anak dengan cerebral palsy.
Memerlukan alat bantu ortopedi untuk mempertahankan posisi anggota tubuh tertentu.
Pada bentuk anatomi normal manusia.
guru serata denganalis mereka menunjukkan bahwa
Untuk 5 orang karena.
Tahun misalkan dia dari labanya DAIR itu, dia menyisihkan.
Sisihkan sebagian labanya untuk.
Memenuhi kebutuhan sepatu AVO ini namanya ini ya.
Sepatu sepatu begini untuk anak-anak cerebral palsy dan free. Gitu.
AFO atau ankle foot orthosis memang tak lepas dari anak-anak yang didiagnosis cerebral palsy.
Yuli yang selama 25 tahun berpengalaman dalam mengurus anaknya yang juga mengidap cerebral palsy.
Tahu betul bagaimana bantuan berupa keringanan biaya alat bantu ini sangat bermanfaat bagi para orang tua.
Hal senada juga disampaikan Coki.
Tak ada tujuan lain selain ingin turut meringankan beban para orang tua dari anak cerebral palsy melalui alat bantu buatannya.
Dan untuk anak-anak cerebral palsy pun.
Buat orang tuanya mungkin dengan support alat bisa memberi kelegaan sedikit gitu.
Buat para orang tua bisa apa ya, bisa mengurangi beban mereka.
Itu sebenarnya sesimpel itu yang mau kita berikan kepada teman-teman.
Rangga Hadiansyah, orang tua dari anak cerebral palsy berusia 4 tahun ini,
Membuktikan langsung bagaimana Avo buatan Coki membuat kondisi sang anak Hafzah menjadi lebih baik.
Avo ini lumayan berpengaruh banget buat.

Karena yang tadinya struktur kakinya itu miring, miring ke bawah, yang kanan itu miring banget.
Sekarang udah mulai bisa hampir lurus.
Sosok Coki Tobing di mata para orang tua dari komunitas RCP Beta Cici.
Dinilai inspiratif karena konsistensinya mendukung ketersediaan alat bantu ortopedi.
Atas konsistensi Coki, RCP Beta Cici pun memberikan sebuah piagam penghargaan.
Yang sampai saat ini terpajang rapi.
Inspiratif ya Mbak, saya senang banget ngeliat orang-orang yang punya kegiatan sosial kayak Om Coki.
Inspiratif membantu kayak komunitas-komunitas kita seperti ini yang memang kita sangat butuh, butuh banget gitu kan.
Jarang ada orang yang mau dengan sukarela, sepenuh hati melayani orang-orang kayak kita gitu loh.
Karena kan sebagian besar orang.
Orang lihat kita sebelah mata ya, karena kita mungkin nggak punya kemampuan.
Tapi dengan adanya Om Coki, kita bisa sama-sama orang lain gitu.
Kita bisa memaksimalkan anak kita biarpun dengan kondisi yang seperti ini.
Tak hanya bagi para penerima donasi, di mata sang istri, Coki juga merupakan sosok suami dan ayah yang suportif dan dapat diandalkan.
Kalau ayah dia.
Pasti dia sosok yang suportif ya, maksudnya dia bantu banget saya.
Kalau misalnya dia mau sih gantian, misalnya kayak jagain dulu anaknya atau apa gitu, dia mau sih.
Dia sosok yang bisa diandalkan.
Ya baik sih, semuanya positif.
Saya suka sih kegiatan itu ya, sebenarnya support banget, dukung banget.
Saya melihatnya sebagai sesuatu hal yang kegiatan yang positif.
Coki berharap apa yang telah ia mulai tak berhenti sampai di
Sini. Ia ingin hingga
Banyak.
Banyak teman-teman disabilitas yang memang membutuhkan advokasi.
Membutuhkan support dari masyarakat dan juga institusi-institusi seperti ini.
Jadi sampai kapan, saya rasa nggak tahu sampai kapan, sampai selama-lamanya gitu, selama mungkin gitu.
Coki Tobing, sang penyambung langkah baru bagi para penyandang disabilitas.
Dibanjiri oleh doa juga harapan dari para penerima manfaat donasi.
Mereka berdoa agar setiap langkah Coki senantiasa diberi kemudahan.
Sebagaimana Coki telah memudahkan langkah hidup mereka.